Saat ini Jakarta sedang berulang tahun yang ke-400.
Sejumlah hal masih menjadi permasalahan, salah satunya yaitu biaya hidup yang tinggi.
Kira-kira warganya sudah puas belum ya tinggal di Jakarta?
Baru 1 tahun.
7 tahun ada.
Udah 20 tahun lebih.
Sekitar 60 lebih lah.
Masih belum puas sih.
Ya merasa puas, puas, enak.
Udah puas banget.
Ya ngerasa transportnya enak terus.
Karena ke mana-mana emang naik transportasi umum, jadi itu Terjangkau sekali, Mbak.
Cuman ya Makin ke sini makin agak kurang puas ya.
Udah bosen mau.
Susah-susah gampang sih sebetulnya.
Tinggal di daerah.
Ya, alhamdulillah, mau ke mana lagi bingung.
Mbak, tergantung niat kita juga sih.
Plus minusnya adalah.
Kalau nutup tergantung gaya hidup.
Yang mahal bisa, yang murah juga banyak gitu.
Saya dapat bantuan dari pemerintah.
Ini sih Mbak, lumayan.
Relatif mahal tentunya.
Alhamdulillah dapat terus.
Ya itu dia sih.
Pas-pasan juga sebenarnya.
Kalau buat kita yang menengah ke bawah juga.
Transportasi umumnya yang kurang.
Ya, gampang-gampang susah sih sekarang.
Ada beberapa tempat sekarang yang malah nggak terjangkau.
Lapangan pekerja sih lebih banyak harusnya.
Peningkatan UMR kali deh, Mbak.
Semoga sih UMR bisa dinaikin ya.
Banyak pengangguran kan.
Biar lebih nutup ya.
Korupsi yang nggak terlalu ini banget lah.
Jadi kebagian semua gitu loh.